Dari turunnya tim ini.
Segera kita lakukan.
Secara bersama-sama untuk.
Pendekatan kepada yang bersangkutan.
Apa maksudnya, apa motivasinya.
Apa motifnya sehingga.
Nanti kita akan selesaikan.
Baik untuk ibunya maupun untuk anaknya.
Seperti apa secara kolaborasi.